Hasil analisis Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menunjukkan
Gempa bumi tektonik di Bali dengan magnitudo 5,8 tidak berpotensi menimbulkan tsunami.
Gempa bumi dengan kedalaman menengah tersebut disebabkan oleh aktivitas subduksi.
Lempeng Indo-Australia yang menyusup ke bawah lempeng Eurasia.
Hasil analisis BMKG pasca gempa bumi tektonik di Bali pada Selasa pukul 7.18.
Waktu Indonesia Barat mencatat gempa dengan magnitudo 5,8 berpusat.
Di 80 km arah selatan kota negara, Kabupaten Jembrana, Bali di kedalaman 104 km.
Berdasarkan posisi dan kedalaman pusat gempa bumi, diperkirakan gempa bumi.
Berkedalaman menengah itu dibangkitkan oleh deformasi batuan dengan mekanisme.
Pergerakan jenis naik mendatar atau oblique thrust fault.
Gempa yang dirasakan di wilayah Bali, Jawa Timur, dan Nusa Tenggara Barat tersebut.
Dipastikan tidak menimbulkan tsunami.
Hasil monitoring BMKG hingga pukul 10 waktu Indonesia Barat menunjukkan.
Terjadi 9 kali aktivitas gempa bumi susulan dengan magnitudo terbesar 3,2 dan terkecil 2,1.
BMKG mengimbau masyarakat agar tetap tenang dan tidak terpengaruh isu yang tidak bisa.
Dipertanggungjawabkan serta menghindari bangunan yang rusak akibat gempa.
Masih awal gempa bumi ini berkekuatan magnitude 6.0 yang selanjutnya dilakukan.
Pemutakhiran menjadi magnitude 5.8.
Epicenter gempa bumi terletak pada koordinat 9,08 lintang selatan dan 114,55 bujur timur.
Atau tepatnya berlokasi di laut pada jarak 80 km arah selatan kota negara.
Kabupaten Jembrana, Provinsi Bali, pada kedalaman 104 km.